Pertamina kembali menjadi sponsor utama diselenggarakannya ajang balap MotoGP di Mandalika. Beragam.
Bentuk dukungan dilakukan oleh Pertamina guna memberi banyak manfaat bagi seluruh sektor.
Yang terlibat dalam penyelenggaraan Pertamina Grand Prix of Mandalika.
Sebagai sponsor utama penyelenggaraan Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Pertamina kembali berkomitmen untuk meningkatkan beragam sektor yang ada di kawasan Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dalam gelaran MotoGP seri ke-15 di Pertamina Mandalika International Circuit pada tanggal 13 hingga 15 Oktober 2022.
Pertamina juga turut serta membuka commercial hub beserta UMKM binaan di area dalam sirkuit internasional Pertamina Mandalika.
Usaha mikro kecil dan menengah binaan Pertamina yang berpartisipasi dalam kegiatan bazar di area sirkuit Mandalika.
Disampaikan oleh Vice President CSR dan SMEP Pertamina, Fajriah Usman, bahwa penyelenggaraan ajang balap MotoGP.
Yang kembali dilakukan di Pertamina Mandalika International Circuit bisa memberikan dampak positif kepada beragam sektor.
Khususnya industri ekonomi masyarakat.
Dampaknya pastinya yang pertama adalah memberikan peningkatan pendapatan.
bagi pemerintah yang berpengalaman untuk mencapai keuntungan yang terbaik

Atau makanan dan minuman, dan selebihnya adalah souvenir dan juga craft. Pergerakan.
Hal yang lainnya yang kami harapkan adalah meningkatnya pergerakan perekonomian daerah, khususnya di Lombok ini.
Dan kita harapkan nantinya ke depannya ini pun memiliki dampak multiplier yang lebih baik lagi.
Atau lebih tinggi lagi kepada nasional.
Dampak positif pun dirasakan oleh setiap pelaku UMKM binaan Pertamina.
Baik secara pengalaman maupun pendapatan yang diraih.
Kami sangat bersyukur karena dari awal kami hanya berpikiran bahwa produk kami itu hanya bisa dinikmati oleh lokal.
Mulai saat ini mungkin produk kami bisa dinikmati oleh internasional dan diperkenalkan di dunia internasional.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pertamina karena saya tergolong mitra binaan yang masih sangat baru ya.
Masih newbie gitu.
Tetapi ada beberapa kelas event besar. Yang pertama, 2 tahun yang lalu saya mengikuti Inakraf yang kemudian omset kita syukur dari pelatihan segala macamnya kita bisa mendapat omset yang fantastis.

berkaca dari dua ribu dua puluh dua lalu dari penyelenggaraan grand prix of indonesia

Berhasil meraup perputaran ekonomi hingga mencapai 8 triliun rupiah dengan 30.000 lapangan kerja baru yang terbuka bagi masyarakat lokal.
Sehingga pada tahun 2023 ini perputaran ekonomi yang terjadi selama penyelenggaraan event balap MotoGP di Mandalika bisa melebihi raihan pada tahun 2022.